Sorry, gue nggak tahu lu di sini. Ya, gue tunggu dulu. Gak apa-apa, gak apa-apa. Masuk aja. Lu pasti mau lihat keadaan Evita, kan? Masuk aja.
Kamar mandi bentar ya. Jaga Evita. Sekarang Evita sudah cacat, Ma. Orang yang sudah merebut kesempatan aku untuk memenuhi
Satu orang lagi yang harus bertanggung jawab.
Yang sudah membuat hidup aku dan Mama menderita.
Tapi aku nggak tahu dia di mana.
Aku nggak tahu.
aku gak tahu
aku gak tahu
Dari informasi yang aku dapat,
Makamnya ada di tempat ini.
Aku nggak tahu apa aku pantas datang ke sini.

Setelah aku meninggalkan kamu dan juga anak dalam kandungan kamu.
Tapi aku ingin kamu tahu.
Bahwa aku juga tersiksa.
Melampiaskannya dengan mencari wanita yang satu dengan yang lain dan meninggalkan mereka seperti aku.
Meninggalkan kamu. Tapi sekarang aku menyesal. Dan aku ingin.
Ingin mulai menebusnya. Andai aku bisa.
Bertemu dengan putra kita, aku pasti.
Akan menebusnya. Pasti, pasti Endah.
Ritual-ritual yang rumit.
Dilakukan untuk memanen tanaman obat.
Pakai cara apa untuk kasih tahu mama soal
Anissa. Aku nggak mau nunggu lebih.
Lama lagi. Mama harus tahu secepatnya. Begitu.
Juga dengan Anissa.
Terlalu lama terpisahkan.
Tapi aku gak bisa bicara sama sekali.
Tanganku juga gak bisa bergerak sedikit pun.
Apalagi yang harus aku lakukan?
Kamu lagi mikirin apa sih?
Aku pikir kamu dengerin aku baca buku.
Gimana caranya aku kasih tahu Mama dan Anissa?
Kalau Anissa adalah Mira, Vin.
Mira adik aku.
Anak yang selama ini mama cari-cari.
Dan kami adalah keluarga yang Anissa cari dari dulu, Vin.
Aku tahu, aku tahu.
Kamu pasti lagi mikirin sesuatu ya?
Udahlah, nggak usah dipikirin.
Intinya kamu harus tenang biar cepat sembuh. Oke. Evita? Oh, Vin. Sorry, gue.
Gue ke kamar mandi bentar ya.
Hey, apa kabar?
Gue mau nunjukin.
Aku juga nggak tahu sih kalau.
Dia itu adalah orang yang nyelakain kamu.
Ya, gambarnya masih.
Masih belum jelas, tapi ya.
Benar itu dia?
Kamu kedip dua kali, oke?
Coba kamu kedip dua kali.
Lukisannya belum jelas sih, tapi ya.
Itu lukisan Mira.
Ya Allah, itu dia.
Dengan lukisan Mira kecil itu.
Aku bisa kasih tahu Mama.
Dan Miko bisa jelasin ke Mama.
Siapa gadis kecil di lukisan itu?
Aku butuh lukisan Mira kecil itu, Miko.
Aku harus kasih tahu Mama.
dikejap kejap kejap
aku gak tau aku gak tau
Evita. Evita. Evita, ya. Evita.

beberapa karakter tersebut
Dok, jangan, jangan.
Kenapa? Gue nggak tahu.
jangan letak rezeki
Kevin, ada apa sama Evita?
Katanya tadi ada panggilan darurat.
Aku nggak ada di dalam saat itu terjadi, Tan.
Miko yang di dalam.
Miko, apa yang terjadi setiap kali ada kamu pasti ada kejadian.
Tante, aku nggak tahu.
Tadi aku cuma mau kasih lihat Evita lukisan saya.
Terus aku juga nggak tahu.
Tiba-tiba dia nendang-nendang.
Dan waktu aku mau panggil dokter dia jatuh.
Lukisan apa sih yang kamu unjukin ke dia?